Setelah memberikan bantuan donasi berupa vitamin, minuman, dan juga alat-alat kesehatan kepada 400 fasilitas kesehatan meliputi rumah sakit, balai kesehatan, masyarakat yang terkena dampak pandemi.
Kini CT Arsa bersama dengan Kementerian Sosial menyalurkan bantuan berupa makanan siap saji bergizi bagi para tenaga kesehatan dan masyarakat yang terkena dampak pandemi.
Penyaluran bantuan dilakukan secara serentak di tiga wilayah, yaitu Jabodetabek, Bandung, dan Surabaya.
Di Jakarta, pembagian bantuan ini merupakan tahap yang ketiga.
Alhamdulillah pada hari ini kita menyalurkan amanah dari Pak Chairul Tanjung dan Ibu Anita Ratnasari yang merupakan founder CT Arsa Foundation.
Berupa paket makanan bergizi ya untuk warga yang saat ini kita lihat sedang melakukan vaksinasi.
Dan juga nanti kita berkeliling lagi ke beberapa tempat, ke fasilitas kesehatan dan juga ke beberapa warga yang sedang isoman.
Bertempat di dapur umum yang dibuka oleh Kementerian Sosial.
Di Kalibata, Jakarta Selatan.
Para relawan Tagana antusias menyiapkan bantuan 80.000 paket makanan siap saji bergizi.
Dalam satu paket makanan siap saji bergizi terdapat nasi disertai dengan lauk pauk utama daging, lauk pendamping, telur rebus, serta sayur.
Bantuan ini diharapkan dapat meringankan beban yang dipikul para tenaga kesehatan.
Relawan pemakaman, juga masyarakat yang terdampak pandemi COVID-19.
CT Arsa Foundation menyampaikan banyak terima kasih kepada pemirsa.
Transmedia yang bersedia menjadi donatur melalui dompet amal peduli Transmedia.